Di hari kemerdekaan ini masih terdapat warga yang belum menikmati riuhnya suasana kemerdekaan.
Memasuki hari ke-6 setelah peristiwa kebakaran di Duri Selatan, Jakarta Barat, warga korban kebakaran masih menempati lokasi pengungsian.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani di sana.
Selamat malam Adit. Adit, bagaimana kondisi warga di sana?
Ya, Farhanisa, selamat malam. Situasi korban saat ini memang masih berada di pengungsian.
Bahkan juga ada beberapa warga yang memang harus terpaksa tidur beralaskan langit, beralaskan tanah juga seperti itu untuk menempati bekas rumah.
Agar nantinya ini menjadi tanda bahwa itulah rumah mereka.
Karena hingga saat ini juga seperti yang bisa dilihat, saya akan tunjukkan kepada Anda Fani dan juga pemirsa di rumah.
Ini adalah situasi terkini, ada yang masih tetap tinggal di
Bagian bekas rumahnya seperti itu untuk menandai bahwa itu adalah rumah mereka.
Karena memang semuanya sudah rata terbakar oleh api.
Dan kemudian juga mungkin bisa ditunjukkan di sana juga ada beberapa tenda.
Di sana merupakan tenda pengungsian yang memang warga tetap berada di sana.
Terus juga bantuan diberikan lewat sana.
Ada juga beberapa bantuan yang memang diberikan dari posko yang besar yang ada di depan sana.
Karena untuk menuju jalan ini, akses ini memang jalannya sangat sempit seperti itu.
Sehingga ini menjadi salah satu kendala pada
Saat damkar memadamkan api yang pada saat itu membakar seluruh rumah warga yang ada di sini.
Saya akan juga tunjukkan kepada Anda, Fani, di sana juga ada satu buah pohon.
Nah, pohon ini justru menjadi penghubung antara bagian kanan yang terbatasi oleh sungai menuju ke bagian kiri.
Sehingga di sini terbakar dari kanan dan juga kiri meskipun ada sungai terbelah.
Jadi api terhubung dari kanan ke kiri bagian daerah sini.
Karena adanya angin yang membakar pohon tersebut sehingga bagian kanan sebelah sana juga terbakar.
Ada sekitar 250 kios yang terbakar.
Kemudian juga ada sekitar 101 rumah yang memang terbakar.
Nah, untuk korban jiwanya sendiri ada sekitar, untuk korban yang terkena dampak dari kebakaran ini ada sekitar 974 orang.
Dari sekitar 384 kakak.
Sehingga ini memang masih terus memerlukan bantuan yang cukup banyak.
Mengingat juga di sini kebutuhan.
Sehari-hari juga cukup dikonsumsi cukup banyak di sini.
Sehingga perlu sekali untuk bisa banyak sekali bantuan datang.
Nah, dari pemerintah pun memang sudah ada bantuan yang diberikan.
Namun ada juga beberapa bantuan yang diberikan oleh relawan-relawan di sini.
Yang tadi juga saya lihat dari mulai sepanjang jalan sudah banyak sekali yang memberikan bantuan di sini.
Terutama bantuan untuk masker.
Karena untuk masker dan juga hand sanitizer yang seperti kita bersama di era pandemi seperti ini.
Itu menjadi hal yang sangat wajib, hal yang sangat penting.
Bahkan untuk warga di sini pun memang ada beberapa yang tidak menggunakan masker.
Karena masker yang mereka biasa pakai juga ikut terbakar oleh api.
Sehingga bantuan yang paling dibutuhkan untuk saat ini untuk mencegah penularan virus COVID-19 di era pandemi seperti ini.
Adalah masker dan juga hand sanitizer yang sangat diperlukan.
Selain kebutuhan-kebutuhan dasar lainnya, Fani.
Ya, lalu Aditya, terkait proses pendistribusian bantuan ini seperti apa?
Dan mengingat hari ini juga merupakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75, Adit.
Apakah berdasarkan pantauan Anda,
Ada kegiatan perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-75 di sana?
Ya, Fani, terkait dengan pendistribusian dari bantuan, memang ada anggota atau dari kelurahan dan juga pihak-pihak terkait yang memang sudah berkoordinasi dengan warga yang sudah mendata di sana.
Namun juga ada beberapa para petugas yang memang sengaja datang langsung ke tempat di mana para warga ini tinggal seperti itu.
Seperti di belakang saya.
Mereka akan langsung datang ke tempat mereka sedang beristirahat.
Nah, terkait dengan perayaan 17-an di sini memang tidak ada kegiatan.
Karena mereka semua dalam keadaan yang sedang pilu, sedang berduka.
Seperti itu, sehingga yang biasanya memang untuk di Kelurahan Duri Selatan ini juga ada beberapa kegiatan yang biasa dilakukan untuk lomba-lomba meskipun pada saat pandemi.
Karena memang tadi juga kami sempat mendapatkan informasi sudah ada rencana untuk melakukan kegiatan lomba-lomba secara virtual.
Kemudian juga ada beberapa kegiatan lomba lomba yang memang bisa digunakan atau dilakukan pada saat pandemi.
Namun semuanya jadi batal karena adanya bencana kebakaran ini.
Sehingga mereka harus benar benar bisa memulihkan psikis mereka.
Seperti itu agar bisa kembali lagi beraktivitas.
Karena melihat juga tadi di sini untuk sumber air juga Fani di sini memang masih sangat kurang.
Ada beberapa titik-titik air bersih yang memang masih bisa digunakan.
Namun itu sangat kurang karena jumlah korban di sini juga cukup banyak, Fani.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani atas laporan langsung Anda.